Pemerintah Kota Bandung kembali menerapkan buka tutup jalan sebagai upaya mengurangi kerumunan.
Salah satu kawasan yang terkena kebijakan ini adalah ruas Jalan Asia Afrika.
Mulai Selasa malam pukul 6 sore, ruas jalan ini ditutup oleh petugas hingga 14 hari ke depan.
Penutupan jalan selama 2 minggu ini terbagi dalam dua kategori, yaitu ring 1 dan ring 2.
Ring 1 adalah ruas jalan yang berada di pusat kota atau jalan protokol.
Seperti Asia Afrika, Jalan Merdeka, Tamblong, Braga, Otista, dan di Patiukur.
Sementara ring 2 meliputi jalan-jalan menuju pusat kota.
Seperti Jalan Ahmad Yani, Lingkar Selatan, Buah Batu, Muhammad Toha, Pasir Koja, dan Jamika.
Ruas jalan yang ditutup tersebut dibagi menjadi tiga waktu sesuai dengan situasinya.
Mulai pukul 6 sore hingga pukul 5 pagi, pukul 8 malam hingga 5 pagi, dan pukul 9 malam hingga 6 pagi.
Jadi penutupan ini dimulai dari malam ini, ada kurang lebih sekitar 23 titik.
Asalnya dari 10 titik ditambah satu yang di Batu Ukur.
Jadi keseluruhan itu ada di ring 1 dan di ring.
Jadi dalam hal ini untuk menghindari kerumunan-kerumunan orang.
Jadi pemerintah Kota Bandung bekerjasama dengan Forkopimda.
Jalan agar supaya penyebaran COVID-19 tidak terlalu lama di Kota Bandung. Ini.
Penutupan jalan ini sesuai dengan kebijakan dari pemerintah Kota Bandung.
Yang mengacu pada Peraturan Wali Kota Bandung Nomor 70.
Di mana saat ini Kota Bandung memperketat adaptasi kebiasaan baru.
Dalam upaya mencegah penyebaran COVID-19.